Januari 2020, mantan istri komedian Sule Lina Jubaedah meninggal.
Sebelumnya, Lina diduga terkena serangan jantung karena kematiannya yang tiba-tiba.
Namun menurut suami Lina, Teddy, Lina meninggal karena asam lambung naik.
Lina pun sempat melakukan pengecekan jantung dan dinyatakan tidak ada masalah.
Gitu. Terlepas dari hal tersebut, dokter penyakit dalam Rumah Sakit Graha Kedoya, Jakarta Barat mengatakan, Gitu. Kalau sebenarnya kalau akan lebih menarik
Gejala asam lambung naik ke esofagus yang dikenal dengan istilah gastroesophageal reflux disease atau GERD.
Memang sekilas mirip sakit jantung, yaitu sakit di dada.
Nuni Tirtasari, pengidap GERD misalnya, semula menyangka sakit jantung.
Ia pun melakukan pemeriksaan jantung, tetapi dinyatakan bersih.
Setelah melakukan endoskopi, Nunik.
Dinyatakan menderita GERD.
Aku tiap kali habis makan yang berlemak-lemak itu jantungku tuh kayak panas.
Terus rasanya panas, sesak, aku pikir itu dulu jantung.
Nah, terus selain itu juga aku ngerasa gimana ya, kalau habis makan itu kayak penuh banget perutnya.
Terus kayak antara dibilang ini maag tapi kayak bukan maag gitu.
Kalau maag kan ada di ulu hati ya, kerasa beda.
Langsung diopname malam itu juga.
Nah, setelah pas diopname, waktu itu di rumah sakit, dokternya langsung menganalisa ini ada kemungkinan GERD.
Nah, untuk memastikan terus aku di endoskopi.
Setelah di endoskopi barulah confirm bahwa ternyata emang benar aku GERD. Gitu.
Misalkan asam lambungnya naik ke esofagus, terus
Arya Sakti selaku dokter penyakit dalam mengatakan gejala GERD bisa bermacam-macam.
Mulai panas di bagian dada.
Nyeri saat menelan, mual, hingga adanya gangguan kecemasan.
Walau sama-sama sakit di bagian dada, ada perbedaan sakit GERD dengan sakit jantung.
Cara perbedaannya sebenarnya dari gejala nyerinya ya.
Kalau untuk gejala nyeri dari GERD itu sendiri lebih terasa panas di dada.
Rasanya panas, biasanya ada keluhan menelan juga nggak nyaman.
Habis itu terasa mulutnya mungkin pahit.
Sedangkan kalau jantung sendiri dia terasa nyeri.
Nyerinya seperti ditekan.
Ditekan berat dadanya.
Dia kadang-kadang bukan bilang nyeri, tapi dadanya terasa berat.
Dia bilang sesak.
Mungkin nggak sesak, tapi rasa kayak nafasnya nggak bisa penuh.
Rasa kayak dadanya terhimpit.
Terus ada keringat dingin.
Ada ngerasa seperti ingin mati.
Nah, itu gejala-gejala jantung.
Haryo mengatakan sakit jantung berbahaya dan mematikan.
Namun kematian karena GERD jarang terjadi.
Kematian dapat terjadi dengan gejala muntah darah dan buang air besar yang hitam, kemudian lama-lama bercampur darah.
Kalau asam lambung yang berlebihan itu bisa menyebabkan kematian kalau dia sampai terlalu berlebihan sampai menyebabkan robek atau luka dari lambung itu sendiri atau dari esofagus sendiri.
Jadi kalau dia sampai robek atau luka, akhirnya asam lambungnya keluar di luar saluran pencernaan.
Akhirnya atau perdarahan ya.
Perdarahan yang hebat biasanya di pencernaan bisa menyebabkan kematian.
Pengidap GERD antara lain dianjurkan membatasi minum kopi, susu, coklat, minuman beralkohol, dan makanan pedas.
Selain itu, pengidap GERD yang mengalami obesitas disarankan agar mengurangi berat badan dan menghindari tidur setelah makan.
Haryo menerangkan GERD dapat disebabkan oleh pola hidup yang tidak sehat dan stres.
Sebab ketika stres terjadi,
Salah satu saraf akan memproduksi
Asam lambung lebih banyak. Sandra Insanasari, Robi.